Sejumlah petugas Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Sumatera Utara melakukan penggeledahan di
Gudang penyimpanan minyak ilegal yang diduga milik Ajun Komisaris Besar Polisi AH. Lokasi
Gudang berjarak 4 rumah dari rumah AKBP AH atau sekitar 100 meter. Di dalam gudang ditemukan dua
Buah tangki minyak berlogo Pertamina dengan kapasitas 16.000 liter, dua buah tangki kotak besi.
Berkapasitas puluhan ribu liter, 15 liter drum dan belasan tangki plastik. Petugas juga menemukan
Dua mesin pompa yang digunakan untuk memindahkan minyak dari tangki pembawa ke tangki di dalam.
Gudang. Dalam hal ini Direktorat Reserse Kriminal Khusus pun juga mendalami hal yang tadi disampaikan.
Tim Krimsus Kasubdit Tipiter bersama dengan rekan-rekan dari Pertamina.

Pemeriksaan dan penyelidikan terkait dengan keberadaan gudang yang lokasinya tidak jauh.
Dari rumah saudara AH. Ini yang kita dalami. Saat melakukan penggeledahan, polisi menghadirkan
Pihak Pertamina Patra Niaga Regional Sumbagut. Pihak Pertamina membenarkan adanya temuan gudang
Penyimpanan bahan bakar minyak yang diduga ilegal. Namun
Memastikan logo Pertamina yang ada di tangki bukan tanda adanya keterlibatan pihaknya.
Apresiasi kepada Polda Sumatera Utara ya, yang juga tadi sudah mengontak kami dari Pertamina. Jadi kami
Di sini untuk mendampingi, untuk ngecek lokasi di sini, itu aja. Temuannya gimana, Bang? Ya, temuannya.
Sudah abang-abang lihat kan ada beberapa tangki dan lain-lain. Itu aja, itu kan bisa di mana.
Aja gitu ya di ini, tapi kan yang jelas itu bukan dari Pertamina ininya.
pertamina yang di sini

Usai penggeledahan, petugas Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Sumatera Utara memasang
Garis polisi dan memberi tanda barang bukti dalam pengawasan mereka. Agus Supratman, Medan, Sumatera Utara.